Tim SAR gabungan memutakhirkan data korban KM Ladang Pertiwi yang karam di Selat Makassar.
Jumlah korban terkini sebanyak 50 orang, 31 ditemukan selamat, 19 korban lainnya masih dicari.
Polisi kini memeriksa 11 orang termasuk nakoda untuk menyelidiki kemungkinan kelalaian dari karamnya KM Ladang Pertiwi.
Pemutakhiran data ini dilakukan setelah tim SAR gabungan mengumpulkan data dari sejumlah pihak termasuk nakoda KM Ladang Pertiwi serta Kepala Desa Pulau Pamantauang.
Tim SAR gabungan membawa nakoda kapal bernama Supriyadi bersama pemilik kapal dan kepala desa Pulau Pamantauang ke Makassar untuk diperiksa dan dimintai keterangan.
Sekali sampai di Butung-Butungan, dilewati Kalukuang, sekitar 8 mil menuju di Pemantauan baru kencang angin.
Tiba-tiba mati mesin, kompa mati, mati semua di kompa dua.
Yang perkiraan saya itu penumpang 31. Kalau ada anunya Pak Desa itu dibilang tadi berapa? 51, ya.
Itu catatannya dulu boleh saya cari.
di hari keempat penjualan
Pencarian ini, tim SAR gabungan fokus melakukan pencarian 19 korban KM Ladang Pertiwi dengan menggunakan kapal SAR, kapal milik Angkatan Laut, KPLP hingga helikopter polisi.
Memastikan sementara jumlah yang ada, bahwa jumlah yang ada yang sementara kita mendata ini sebanyak 50 penumpang.
Polisi juga mengambil keterangan dari nahkoda dan ABK lainnya untuk mencari penyebab utama kecelakaan.
tahun tujuh belas tahun dua ribu delapan
Di situ sudah jelas disampaikan terkait dengan pasal 323-nya.
Pasal 323 yang bunyinya tuh harus ada izin persetujuan dari Syahbandar untuk berlayar.
Ternyata ini kapal ini tidak ada izin dari sempadan.
Tim SAR gabungan akan melakukan pencarian hingga radius 20 mil laut dari titik perkiraan tenggelamnya KM Ladang Pertiwi di Selat Makassar.
Kapal perang Angkatan Laut yang disediakan akan melakukan penyisiran hingga radius 50 mil laut.
Pencarian akan dilakukan selama 7 hari dan akan ditambah jika ditemukan petunjuk tambahan akan keberadaan korban lain dari KM Ladang Pertiwi.
Ahmad Samsudin, Makassar, Sulawesi Selatan.
Kita perbarui informasi terkait KM Ladang Pertiwi 02 yang dihantam gelombang tinggi hingga tenggelam di Selat Makassar pada Kamis 26 Mei lalu.
Ada produser lapangan CNN Indonesia,
Ahmad Syamsuddin di Makassar, Sulawesi Selatan.
Ahmad, selamat siang. Update apa saja dari pencarian korban hingga saat ini?
Baik, selamat siang.
Saat ini saya berada di posko SAR gabungan yang dibangun oleh Basarnas dan tim Polri di Pelabuhan Rakyat Paotere, Makassar.
Di mana proses pencarian saat ini sementara dilakukan oleh sejumlah kapal, baik kapal Segara SAR KN Kamajaya.
Kapal Angkatan Laut dan juga dibantu oleh kapal Polri dan TNI Angkatan Laut.
Hingga saat ini, hingga siang ini, proses komunikasi masih terus berlangsung dari posko ke kapal yang sementara melakukan pencarian.
Hingga sore ini belum ada temuan korban baru dari yang dicari.
Di mana per hari ini sesuai dengan konferensi pers yang digelar oleh tim SAR gabungan tadi pagi bahwa.
Jumlah korban yang masih dicari itu banyak 19 orang.
Di mana 31 lainnya sudah ditemukan selamat.
Jumlah ini memang berbeda dibanding hari sebelumnya yang menyatakan bahwa jumlah penumpang beserta awak kapal KM Ladang Pertiwi ini sebanyak 42.
Ternyata setelah dilakukan pemeriksaan ulang, itu sebanyak 50 orang.
Sejauh ini masih fokus pada upaya pencarian.
Sementara cuaca juga dalam proses pencarian masih relatif lebih teduh dibanding saya.
Ya, ini sampai seperti itu, Reza.
Baik, Ahmad, sebenarnya apa saja sih kendala dari tim SAR di sana?
Baik, sejauh ini kendala yang biasa terjadi dalam proses pencarian adalah kondisi cuaca.
Namun di cuaca saat ini termasuk teduh, di mana berdasarkan keterangan Basarnas kemarin,
Ombak masih bervariasi hanya di kisaran 0 hingga 0,5 meter, di mana ombak tersebut.
Dianggap atau perairan tersebut dianggap teduh atau kalem atau dianggap normal.
Kendala lainnya belum disebutkan, namun jauh ini mungkin karena area cakupan yang luas.
Di mana jarak lokasi tenggelamnya kapal tersebut berada di perairan lepas.
Yang berada sekitar 150 mil laut atau hampir mencapai 300 km dari Kabupaten Pangkep atau daratan Pulau Sulawesi.
Kalau pantauan sendiri ini, mana tempat lokasinya KM Ladang Pertiwi tenggelam.
Itu berada di sekitar 100 mil laut Kabupaten Pangkep.
Jarak tersebut membuat proses pencarian di mana posko yang ada dipusatkan di Kota Makassar.
Itu menjadi kendala tersendiri dalam proses pencarian.
Seperti itu, Reza, sejauh ini.
Baik, Ahmad, apakah sebenarnya Basarnas ini sudah mendapatkan informasi pasti begitu?
Penyebab tenggelamnya dari KM Ladang Pertiwi ini?
Polda Sulsel itu sudah memeriksa 11 orang, termasuk di antaranya nahkoda, kepala desa dan beberapa ABK lainnya.
Selain faktor cuaca, karena saat itu cuaca terbilang ekstrim.
Di mana ombak termasuk tinggi dan curah hujan yang kami juga rasakan saat di Makassar.
Itu termasuk dalam kategori yang cukup berat atau cukup keras.
Itu menjadi salah satu penyebab tenggelamnya kapal tersebut.
Di mana keterangan dari
Nakoda sendiri saat mereka mengalami masalah pada mesin dan pompa kapal.
Itu dihantam ombak yang cukup tinggi dari sisi samping.
Kondisi tersebut membuat kapal tenggelam.
Nah, faktor lainnya dari pemeriksaan sementara.
Kondisi kapal yang kelebihan muatan.
Di mana nahkoda menyatakan hanya menghitung sekitar 31 penumpang.
Ternyata jumlah penumpang yang dia bawa itu berjumlah 50 orang.
Selain penumpang, kapal tersebut juga dilaporkan membawa banyak bahan material.
Termasuk di antaranya kerikil, semen, dan juga besi lainnya untuk kepentingan pembangunan di Pulau Pamantauan.
Nah, kondisi-kondisi yang berkumpul ini itu diduga untuk saat ini menjadi salah satu penyebab tenggelamnya KM Ladang Pertiwi.
Namun pihak terkait masih sementara terus melakukan penyelidikan untuk memastikan penyebab utama.
Ataupun penyebab pasti dari tenggelamnya KM Landak Pertiwi ini.
Baik, kami akan menantikan selalu update terkini yang ada di sana.
Ahmad Syamsuddin melaporkan dari Makassar, Sulawesi Selatan. Terima kasih.